Mata ini mungkin saja telah rabun hingga tak tahu lagi bahwa dunia telah berubah. Dipotong sini, Pak. Berarti
Ini adalah kisah tentang kreativitas anak bangsa.
Sebuah seni pertunjukan yang mengangkat kisah pewayangan.
Harmoni irama musik tradisional dan modern menjadikannya hidup bak di dua era.
Pentas yang menggugah selera anak muda, tarian dan nyanyian dalam sebuah opera.
Inilah cerita tentang drama wayang kaum milenial.
kisah kisah yang menjadikan anak bangsa tersebut terkenal
모든 게 궁금해. How's your day? Oh, tell me.
Namanya Aurela Cinta Aristadevi, akrab disapa Cinta.
Menari telah menjadi pilihan hidup bagi sulung dua bersaudara.
Warga Kelurahan Jati Bening, Kecamatan Pondok Gede, Kota Bekasi, Jawa Barat ini.
kisah kisah yang menjadikan anak bangsa tersebut terkenal
Tak seperti kebanyakan anak muda lainnya.
Remaja berusia 15 tahun ini mencintai tarian tradisional Indonesia.
Aku memang suka nari kan, aku memang suka nari, aku memang suka acting, nyanyi, dan segala potensi aku akan gali di

Pasti itu di salah satu daerah pasti banyak perbedaan dalam tekniknya kan.
Kalau modern dance kan memang lebih ke arah gerak explore.
Kalau explore kan lebih mengeksplorisasi gerak sendiri dari olah tubuhnya sendiri kan emang udah beda kelihatannya. Caraku bahagia adalah dengan membuatmu.
Tak hanya menari, Cinta juga piawai dalam menyanyi.
Keahlian dalam gerak tari dan olah.
Vokal inilah yang membawanya menjadi seorang pemain drama wayang.
Dari dulu hingga sekarang.
Eksistensi Cinta menjadi pemain drama wayang tak lepas dari dukungan Eka, ibunya.
Bahkan, di masa mudanya, Cinta berhasil mengantongi sederet prestasi baik akademik maupun non-akademik.
Saya sebagai orang tua tentu saja mensupport.

Hobi atau passionnya anak-anak.
Saya lihat kan di sini zamannya sudah milenial.
Jadi diarahkan ke yang positif aja.
Menurut saya kalau dia ikut tentang wayang orang ini ya baik sekali.
Karena juga ikut melestarikan kebudayaan.
Selain Cinta, ada pula Denta yang menggemari drama wayang.
Nama lengkapnya adalah Denta Sepdwiansyah Pinandito.
Mahasiswa semester 5 jurusan Seni Tari, Institut Seni Indonesia Yogyakarta ini.
Gemar menari tradisional sejak usia taman kanak-kanak.
Anak-anak zaman sekarangnya tuh kayak.
Melupakan kalau misalkan ditanya tahu tari tradisional ini nggak? Dia.
Nggak tahu dari mana ya.
Jadi kayak aku lihat masih ketergantungan sama gadget gitu.
Jadi kurang untuk interaksi terhadap ininya, apa namanya, budayanya gitu.
Panggilan jiwa Denta menjadi penari tradisional semakin bulat.
Ketika dukungan Leni ibunya mengalir deras.
Mewarisi keahlian sang ibu menari klasik.
Warga Kelurahan Bambu Apus, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur ini.
Kini telah menguasai lebih dari 20 tarian tradisional tanah air.
Jadi saya merasa bangga karena juga anak saya laki.
Di zaman sekarang ini kan udah anak-anak itu, anak muda itu udah kayaknya kurang untuk.
Menekuni untuk pelestarian budaya.
Di sinilah Cinta dan Denta belajar menari.
Lembaga Seni Swargaloka yang fokus dalam mementaskan drama wayang.
Batara Sawerigadi Dewandoro adalah penata tari yang didapuk mengkreasikan setiap.
Gerakan para pemain drama wayang.
Mahasiswa semester 6 jurusan Komunikasi Seni Pertunjukan.
Salah satu perguruan tinggi swasta di Jakarta ini.
Pernah mendapatkan piagam penghargaan.
Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Sebagai penata tari tradisional Jawa termuda se-Indonesia pada 2013.
Saat itu usianya menginjak
16 tahun.
Produk asli bangsa itu menjadi
Produk yang bisa dinikmati masyarakat internasional.
Kenapa Broadway itu bisa didatangi oleh banyak orang?
Dan kenapa banyak tempat-tempat wisata yang mengangkat tentang pertunjukan di negaranya itu juga didatangi wisatawan-wisatawan asing.
Sebenarnya di Indonesia juga banyak.
Tetapi misi saya untuk membawa Drayang ini adalah untuk
Membuat sebuah pertunjukan yang
Khasnya tradisinya sangat kuat.
Basic pemainnya karena semuanya tradisi.
Kemudian dikemas secara
Modern dan kita membawa nilai-nilai wayang itu.
Nilai-nilai filosofi dari wayang itu ke dalam permasalahan-permasalahan yang terjadi sekarang.
Yang terjadi di dunia sekarang.
Itu sangat-sangat relate dengan kehidupan masyarakat sekarang dan
Ini bisa menjadi sebuah keuntungan yang besar kelak di kemudian hari.
Tetapi saya punya target ketika saya masih hidup.
Saya harus bisa membuat Drayang ini menjadi seperti Broadway.
Bagi pemuda kelahiran 7 Februari 1997 ini.
Drama wayang menjadi panggilan jiwanya.
Sebagai generasi milenial.
Ia tak ingin menyia-nyiakan kesempatan untuk menyebarkan kisah-kisah pewayangan.
Yang dikemas dalam sebuah opera.
Karena aku telah ditetapkan sebagai pemenangnya. Kau akan.
Menyesal kehilangan diriku sepanjang hidup. Haradak.
akan setinggi tinggalmu
Pemenang sayembara Mandura.
Sayembara. Masih ada aku menantang.
Lembaga Seni Swargaloka di Jakarta Timur inilah.
Yang memprakarsai seni pertunjukan drama wayang di Indonesia.
Suryandoro adalah tokoh di balik eksistensi lembaga seni.
Yang didirikan pada 17 Juni 1993 ini.
Sebagai tanda hormatku kepadamu.
Drama wayang mulai dirintisnya pada 19.
Dan populer di tahun 2004.
Pada 2013 bersama istrinya yang juga penari, Dewi Sulastri.
Suryandoro menerima piagam.
Penghargaan Rekor Muri sebagai pemrakarsa drama wayang di Indonesia.
Jadi ini istilah yang kita temukan.
Sebenarnya wayang itu sudah drama.
Namun kami ingin menggabungkan pengertian drama modern itu dengan wayang.
Jadi antara wayang yang konotasinya adalah
Tradisi dengan drama yang konotasinya modern itu kita gabungkan.
Sehingga menjadi sebuah kolaborasi antara tradisi dan modern.
Ini cara-cara kita.
Tentang istilah itu ya.
Tentu saja lepas dari apakah benar dan salah.
Tapi itulah yang kita temukan.
Jadi bagaimana kita menggabungkan antara tradisi dan modern.
kisah kisah di jawa tenggara
Mengangkat cerita dalam.
Kisah pewayangan, drama wayang dikemas layaknya sebuah opera.
Berbeda dengan wayang orang.
Drama wayang dimainkan dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Inilah yang menjadi ciri khas seni pertunjukan ini.
Aku akan bermain dengan hatiku.
Memang kalau kita melihat sejarah wayang.
Dari abad-abad yang lalu ya.
Nah, sekarang ini seniman sepertinya mulai melakukan adaptasi.
Atau menyesuaikan diri dengan perkembangan zaman.
Walaupun kita tetap harus sadar ada yang sifatnya pakem.
Ada yang sifatnya inovatif dan kreatif.
Tak hanya menggunakan dialog berbahasa Indonesia.
Drama wayang juga menampilkan lagu dan musik yang lebih mengedepankan ciri khas.
Sebagai bentuk kolaborasi antara seni tradisional dan modern.
oleh karena perkembangan zaman
Inilah wujud pengabdian kita. Berjuanglah rakyat.
untuk membuatnya lebih beragam
jadi kita harus mengembangkan
untuk membuatnya lebih beragam
Unsur-unsur etnik dalam wayang orang tak seutuhnya ada dalam drama wayang.
Bukan berarti garapan naskah dalam pertunjukan ini.
Menghilangkan kekhasannya sebagai seni tradisional Jawa.
Berasal dari sebuah keprihatinan.
Saya di Jakarta masih bisa.
Berbahasa Jawa dengan teman-teman yang dari Jawa.
Tetapi anak saya tidak bisa.
Karena mereka bergaul dengan
Seluruh anak-anak juga.
Nah, padahal kami ingin wayang ini tidak mati.
Musik dalam drama wayang.
Juga berbeda dengan.
Pertunjukan wayang orang pada umumnya.
Ada kolaborasi sekitar 20 jenis.
Alat musik tradisional dan modern.
Di dalamnya. Di antaranya.
Gamelan, band, dan.
Saya mencoba mengcombine.
Punya akar tradisi.
Gamelan itu punya pakem.
Kalau iringan itu.
Biasanya dia sudah ada pakem yang harus seperti itu.
Saya mencoba keluar dari itu.
Tapi saya kembangkan.
Saya lupakan dulu.
Saya kembangkan dan dikombin dengan
Alat musik modern.
Kebutuhan bunyi yang ada di dalam orkestra itu.
Pokoknya alat musik dari
Suara yang paling kecil sampai
Yang paling besar itu.
Harus semuanya ada.
Maksudnya yang Demung Saron ini.
Nadanya ada banyak.
Kan ada juga gamelan yang cuman ada dua.
Saron dan demung.
Karena dia mempunyai banyak nada.
tapi juga karena
tapi juga karena
Tapi juga karena. Juga. Kamu ikut aku itu. Tapi.
Mempersiapkan sebuah pertunjukan drama wayang.
Sama halnya dengan drama musikal.
Kemampuan vokal para pemainnya.
Diriku saat.
Karena selain berdialog, mereka juga bernyanyi. Sudahlah.

Terukir indah, walau ku temui baiknya.
Assalamualaikum.
warna ku tak aberi
Akan segera digelar.
Kali ini cerita yang diangkat adalah Sang Penjaga Hati.
Dalam mementaskan drama wayang,
Tata panggung dan cahaya menjadi bagian penting untuk menguatkan sebuah cerita.
Dekorasi dengan konsep modern dan minimalis yang disiapkan.
Wajib memberikan kesan yang mendalam bagi penonton.
Jadi kalau dari sisi properti panggungnya atau hand propertinya itu banyak ngambil dari alam ya.
Kayak ada nanti nuansa Irian, Papua, atau nuansa dari Kalimantan.
Kita ambil dari beberapa daerah.
Seperti burung-burung ranting itu kan dari Kalimantan.
Terus dari lampu hias di kepala itu kita ambil dari Kalimantan.
Nanti ada penari-penari itu yang pakai kain-kain dari Papua.
Kita ambil dari bilah-bilah kayu untuk kostum.
Itu semuanya kita ambil dari seluruh Indonesia.
Sementara, kostum para pemain drama wayang disesuaikan dengan kebutuhan karakter tokoh yang akan dipentaskan.
Tanpa mengesampingkan busana tradisional tokoh pewayangan.
Kalau untuk drama wayang ini, kita tetap dasarannya itu wayang orang.
Drama wayang itu lebih muncul ke modernnya.
Tapi untuk apa namanya, seperti batik itu tetap ada.
Ornamen jamang pada wayang orang itu juga ada.
Tapi untuk drama wayang ini.
Ini baru ya Mas, jamang itu biasanya kan ini ya kulit.
Ini pun bukan zaman klasik.
Sebelum drama wayang ini, kita dulu memakai jamang seperti ini.
Bukan klasik, ini sebenarnya juga sudah modern.
Nah, untuk kali ini saya ditantang sama sutradara Mas Batara dan Pak Irwan.
Untuk membuat suatu hal yang baru.
Jadi mencoba untuk saya berpikir dari lempengnya tapi tetap berbentuk jamang.
Ini contoh jamang yang diperankan pada Salyo.
Terus untuk tokoh Narasoma karena dia masih muda.
Salyo ini adalah Narasoma ketika tua.
Jadi lebih modern.
Kalau di yang kulit, sumpingnya seperti ini.
Nah, ini Narasoma muda karena apa ya? Garapannya itu lincah dan mudah banget.
Jadi saya mencoba untuk sumping seperti.
Inilah hari yang paling ditunggu oleh Cinta.
Kali ini bersama para pemain drama wayang Swargaloka lain.
Ia akan mementaskan sebuah pertunjukan drama wayang berjudul Sang Penjaga Hati.
Ia memerankan tokoh utama, yaitu Pujawati.
Sementara Batara akan berperan sebagai Narasoma, kekasih Pujawati, dan Denta berperan sebagai tokoh Pandu.
Gamelan orkestra mulai dimainkan.
Sekitar 400 orang penonton di Gedung Kesenian Jakarta mulai menikmati pertunjukan.
Sang Penjaga Hati merupakan pementasan drama wayang Swargaloka ke-100.
Kisahnya disadur dari cerita pewayangan Mahabharata.
Tentang kesetiaan cinta antara Narasoma, putra mahkota kerajaan.
Mandaraka dan Pujawati, anak seorang pendeta raksasa dari pertapaan Argo Belah.
Di balik drama percintaan keduanya, ada pengorbanan Bagaspati, ayah Pujawati.
Yang memberikan kesaktiannya kepada Narasoma demi kebahagiaan.
Sang anak. Apa yang akan terjadi, Narasoma?
Karena cinta pula, ada pengorbanan dari Narasoma.
Yang merelakan Dewi Madrim, adik semata wayangnya, kepada Pandu.
Berbeda dengan pertunjukan sebelumnya.
Kali ini ada kolaborasi antar dua generasi pemain drama wayang.
Dewi Sulastri berperan sebagai Pujawati di masa tuanya.
Iya, kalau ini memang perdana dua generasi.
Jadi ini sudah mulai generasi yang kedua.
Jadi untuk sutradara juga sudah mulai generasi kedua.
Kemudian pemain utamanya juga sudah mulai generasi kedua.
Kalau saya sih menanggapi.
Karena ini memang merupakan cita-cita saya.
Jadi cita-cita saya dari dulu itu.
Bagaimana generasi-generasi muda ini cepat muncul.
Jadi ini kan memang sempat terhenti.
Jadi dari generasi saya.
Harusnya kan tidak si Cinta.
Ini jauh sekali gitu kan.
Jadi harusnya ada di kakaknya dia dua lagi harusnya.
Jadi ini saya terima kasih sekali.
Menunjuk Cinta untuk meneruskan saya sebagai tokoh di drama wayang.
Jadi saya bangga sekali lah.
Pokoknya ada generasi muda yang mau belajar.
Bukan hanya menjadi kebanggaan para pemain drama wayang Swargaloka saja.
Bangga dengan kehadiran seni pertunjukan semacam ini.
maka bersiap lah
Jangan.
Dalam pementasan Sang Penjaga Hati.
Ia didapuk menjadi narator.
Lagi.
masih belum selesai
Jadi menurut saya yang paling menarik itu dari drama wayang ini.
Itu setiap adegan atau setiap scene-nya itu dibuat dengan tarian.

ada modern nya
Juga ada orkestra.
Yang tentunya orkestranya itu digabungkan dengan musik-musik modern.
Jadi di sini kayak adat istiadatnya.
Atau misalnya budaya Indonesia terangkat.
Juga modernnya terangkat.
Jadi para milenial kan ngelihatnya kayak wah keren ya.
Jadi tidak membosankan sama sekali.
Itu yang paling saya senang karena dan ceritanya juga mudah dimengerti.
Karena ditampilkan langsung seperti apa nih kira-kira setiap scene-nya.
Jadi kita bisa merasakan bagaimana kalau kita berada pada situasi tersebut.
Bagi penonton, drama wayang menjadi salah satu media untuk memperluas pengetahuan kisah-kisah pewayangan.
Bahkan bagi mereka yang tidak menguasai tradisi Jawa sekalipun.
Drama wayang ini menurut saya sangat menarik.
Dan ditambah lagi pemainnya itu usianya muda-muda dan sangat belia banget.

Ceritanya itu tidak menggunakan bahasa Jawa lagi.
Tapi menggunakan bahasa Indonesia.
Jadi semua penonton dan masyarakat mudah mengerti.
Dan menurut saya ide ceritanya ini sangat menarik.
Dan menambah wawasan seperti untuk saya yang bukan orang Jawa.
Dan menambah pengetahuan.
Sejatinya, drama wayang kini bukan untuk menjadi sebuah perdebatan. Meski
Bukan sebagai pertunjukan wayang orang klasik seutuhnya.
Drama wayang memiliki nilai moral sebuah cerita pewayangan.
Di dalamnya ada cerita yang syarat makna dan pesan moral kisah-kisah pewayangan.
Eksistensinya terjaga oleh mereka yang berjiwa muda.
Mereka yang senantiasa berperan dalam melestarikan sebuah budaya.
Mengajak kaum milenial untuk tidak lupa dengan seni dan tradisi.
Tapi aku takut akan terjadi. Ke dalam rindu yang tak berujung.
tidaklah rindu yang tak berhenti